Saudara, sebuah bus antar kota terbakar di Jalan Siliwangi, Gamping, Sleman, Yogyakarta, Kamis pagi ini.
Api membakar seluruh badan bus.
Bus PO Haryanto jurusan Yogyakarta Pati terbakar di Jalan Siliwangi, Gamping, Sleman, Yogyakarta.
Api pertama kali terlihat keluar dari bagian mesin di sisi belakang bus.
Pengemudi bus yang melihat api langsung berhenti dan menurunkan seluruh penumpangnya.
Tak berselang lama, api merambat ke seluruh badan bus.
Tiga unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa atau luka-luka akibat peristiwa ini.
Soalnya saya tidak tahu, Pak, saya penumpang itu ketika saya turun dari bis itu.
Di belakang bis sudah ada api. Ketika disuruh turun itu sudah ada asap.
Belakang. Ini bis jurusan mana, Mas?
Ini jurusan Pati, Kudus, Semarang, Jogja. Dari belakang.
Dari belakang. Indikasinya dari korsleting AC, kemudian ada percikan.
Setelah dari lampu merah ke hijau mulai ada kepulan asap.
Kemudian pengemudi memposisikan dengan situasi yang
Agak aman setelah kemudian berhenti di depan SMP 3 Gamping ini.